Kamu tadi jawab apa ke tim penyidik?
Soal keberatan kita 4 tahun yang lalu.
Mama lagi pergi.
Terus Mas Randy bakal bilang.
Mana sih dia?
Kamu bisa menangin lomba pidato bahasa Inggris.
Perempuan yang hebat.
Jangan-jangan kesambet, Kir.
Kesurupan beneran nih kayaknya.
Kiki akan setia.
Sini Kak. Ah. Ih. Ah. Ih. Sembarangan main.
Nyemprot-nyemprotin orang, ngatain kesambet lagi lah.
Pasang kuda lumping nopo? Jadi berantakan kan hayalannya.
Aku

Mama tadi jawab apa ke tim penyidik?
Soal keberatan kita 4 tahun yang lalu.
Mama lagi pergi.
Dan kamu yang di rumah.
Keterangan mama sama kayak gue.
Mata kamu sembab sekali, sayang.
Kamu kurang tidur.
Aku gak bisa tidur.
Gak bisa tidur aku.
Aku gak tega ngeliat mama ada di sini.
Kalau kamu gak tega.
Lihat Mama ada di sini.
Mama juga sayang sekali sama kamu.
Ibu Sarah, Ibu harus kembali ke sel.

Mama.
Tidak ada seorang pun anak.
Siapa ibu mereka?
Pak Al, Bu Andin.